Ini dia si ikan gabus hias yang memiliki nama latin Channa argus.
Spesies ikan dengan ciri khas corak hitam ini berasal dari perairan Rusia, Tiongkok, dan Korea.
Di masa pandemi seperti sekarang, ikan predator yang biasa tumbuh hingga sepanjang 1 meter ini.
Mulai dicari masyarakat untuk dipelihara.
Terutama mereka yang butuh menekuni hobi baru untuk mengatasi kejenuhan.
Perawatan ikan channa terbilang mudah dan murah.
Kita hanya perlu mengganti air 2 atau 3 bulan sekali.
Ikan ini juga cukup diberi makan 3 kali seminggu.
Makannya adalah ikan kecil atau udang air tawar.
Pepen Rohimat, warga kampung Cikaliage, Desa Tarajusari, Kecamatan Banjaran, Kabupaten Bandung,
Merupakan salah satu yang meraup untung dari ikan channa.
Bermula dari hobi yang ditekuninya sejak 2010.
Kini Pepen mampu membudidayakan ikan ini.
Keuntungannya bisa mencapai 5 juta rupiah per bulan.
Meningkat, makin meningkat masa-masa pandemi ini.
Karena bagi saya mungkin awalnya hobi.
Akhirnya dia berhasil.
Tanah gitu.
Saya kira terlihat dari mulai banyaknya menjamur komunitas-komunitas gabus.
Di beberapa kota, ikan channa juga sudah dikonteskan.
Jika Anda berminat memelihara ikan channa,
Selain akuarium, Anda juga harus menyiapkan.
Budget mulai Rp35.000 hingga 10 juta rupiah.
Untuk seekor ikan channa, tergantung jenis, ukuran, dan corak ikan.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.